Serta peraturan lain yang bersangkutan. Silakan berdiri.
1. Menyatakan terdakwa atas nama Kuat Ma'ruf telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana turut serta melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Kuat Ma'ruf dengan pidana penjara selama 15 tahun.
Tiga, menyatakan bahwa pidana tersebut akan dikurangi dengan lamanya terdakwa berada dalam tahanan.
4. Memerintahkan terdakwa tetap dalam tahanan.
Lima, menyatakan barang bukti tetap terlampir dan dikembalikan pada jaksa penuntut umum untuk dikembalikan.
Untuk digunakan dalam perkara lain.
6. Menetapkan supaya terdakwa dibebani membayar biaya perkara sebesar 5.
Sampaikan bahwa yang pertama dia kecewa kaitannya dengan putusan tersebut.
Karena dia pada posisi dia sadar betul bahwa dia tidak tahu menahu akan peristiwa tersebut.
Dan hal itulah yang membuat dia merasa perlu kita melakukan upaya hukum dalam artian banding.
Karena dia merasa difitnah, dizolimi.
Kaitannya dengan adanya putusan yang menjadikan pertimbangan proses pembuktian yang sama sekali tidak berdasar.
Oleh karena itu kami akan menyatakan dengan ini menyatakan.
Menyampaikan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan bahwa kami menyatakan banding atas putusan tersebut.